Hakim ad hoc Pengadilan Tindak Pidana Korupsi Medan, Mary Purba.
Membantah tuduhan yang ditujukan kepadanya terkait keberadaan sejumlah uang di meja kerjanya.
Mary diduga menerima uang 280 ribu dolar Singapura atau sekitar 3 miliar rupiah.
Terkait kasus tipikor yang sedang ditanganinya.
Mary Purba terisak saat berbicara di depan wartawan di gedung KPK Rabu pagi.
Hakim ad hoc Pengadilan Tipikor Medan ini membantah tuduhan adanya sejumlah uang di dalam laci meja kerjanya.
Tersangka kasus dugaan suap pengurusan perkara vonis korupsi lahan bekas hak guna usaha PTPN 2 itu.
Meminta penyidik KPK memeriksa CCTV.
Supaya mengetahui orang-orang yang masuk ke ruangannya.
Mary merasa menjadi korban pada perkara yang dihadapinya.
Jujur saya mohon kepada penyidik KPK dengan segala kerendahan hati saya, tolong diselidiki CCTV siapa-siapa yang masuk ke ruangan saya, mulai dari tanggal yang disebutkan itu, tanggal 25.
Karena yang dipertanyakan kepada saya kan tanggal 25 keberadaan mobil saya di mana.
Sementara saya tanggal 25 kebaktian itu di rumah, saya malu sama anak-anak STM saya.
Apakah dengan keberadaan uang di laci saya yang ditemukan itu saya menjadikan tersangka, saya tanda tanya sama sekarang.
Jadi saya berkesimpulan mohon supaya diambil sidik jari.
KPK dengan segala kerendahan hati.
Mohon diambil sidik jari.
Siapa yang menerima uang itu dan siapa yang menempatkan uang itu di meja saya.
Terus saya mohon kepada orang-orang yang mengaitkan saya dengan perkara ini.
Tolong berkata jujur, jangan aku dikorbankan.
Mentang-mentang saya ini hakim ad hoc, tidak ada pembela di Mahkamah Agung.
Putusan saya berbeda, kenapa kok bisa saya dikorbankan?
Ada apa ini? Itu pertanyaan saya selama beberapa hari.
Saya di pengadilan.
Terus terang tanyakan kepada siapa-siapa yang pernah.
Mary Purba ditangkap KPK bersama tiga hakim lainnya di Medan, Sumatera Utara, Selasa pagi, 28 Agustus 2018.
Namun dari keempat hakim tersebut, hanya Merry yang ditahan KPK setelah penyidik melakukan serangkaian pemeriksaan.
Mary diduga menerima suap sebesar 280 ribu dolar Singapura atau sekitar 3 miliar rupiah dari terdakwa Tamin Sukardi.